Masuk nih. Hati-hati ya, hati-hati. Bagi yang kenal tolong dikasih tahu ya. Tolong ya. Nah, dia minta.
Uang itu semua nih, supaya nggak ada lagi korban dari dia nih. Istrinya mengalihkan perhatian dan
Suaminya bebas nih. Nih dia. Nah, dan di sini dia mau
Memasukkan uang itu ke dalam kantongnya.
Itu modusnya diajak ngobrol terus gitu ya?
Itu kayak dihipnotis gitu, Bang. Iya.
Itu kejadiannya cepat.
Bang? Cepat, sekitar paling kurang lebih 10 menit. 10 menit. Dia naik motor?
Itu pas toko lagi rame, Bang? Iya.